Sangat membantu proses keimigrasian.
Saya kira ini bagian dari.
Kerajaan Saudi Arabia dan Indonesia.
Saat ini kalau beberapa tahun yang lalu.
Fast track seperti ini kita hanya punya satu.
Dengan menambah dua fast track lagi.
Saksikan program-program Kompas TV.
Digital, pay TV, dan media streaming lainnya.